Bermukim di lembah perbukitan Pulau Timor,
Menyatukan mereka dengan alam.
Menjalani kehidupan yang bersahaja.
Dan menahan tekanan budaya luar.
Tak berarti menutup diri.
Suku Boti adalah penjaga tradisi.
Suku inilah yang memagari sebidang wilayah.
Di pedalaman Kecamatan Kie.
Kabupaten Timur Tengah Selatan, Nusa Tenggara Timur.
Boti boti ingkuan adat kun lahir kiustain.

Namah Benu adalah raja suku Boti.
Yang dalam bahasa Dawan disebut usif.
Usif Namah menjadi pemimpin kerajaan Boti.
Sejak Raja Nune Benu.
Ayah Namah Benu.
Mangkat pada
Ia memimpin wilayah Boti.
Yang terbagi atas boti dalam dan boti luar.
Wilayah Boti Dalam dibatasi pagar kayu.
Dengan penduduk berjumlah 316 jiwa.
Yang terdiri atas 76 keluarga.
Warga Boti yang sudah menganut agama.
Akan tinggal di Desa Botiluar.
Sedangkan warga Boti Dalam.
Menganut kepercayaan dinamisme.
Mereka menyembah Uispa.
Atau penguasa alam dunia.
Atau penguasa alam baka.
Meski tidak menganut agama,
Masyarakat Boti dikenal jujur.
Dan memiliki cara unik.
Dalam menyelesaikan masalah sosial.
Kalu ondak ne hanam nao ka ya hoe.
Taim nam ondan oe.
Inatuin.
Kan mu'if es atfiti henit naleko.
Manganu ai abi bi fafi.
Hanat imui hakaisa ne namna.
Latar belakang pendidikan formal menjadi pembeda warga Boti dalam dan luar.
Warga Boti Dalam diperbolehkan mengikuti pendidikan formal.
Dengan konsekuensi harus keluar dari wilayah Boti Dalam.
Suku Boti melalui raja yang memimpin memiliki kebijakan dalam hal menyekolahkan anak.
Keluarga yang hanya memiliki seorang anak tidak diperbolehkan menyekolahkan anaknya.
Namun keluarga yang mempunyai lebih dari satu anak wajib menyekolahkan salah satu anaknya.
Sedangkan anak yang lain harus tinggal di Poti Dalam untuk meneruskan tradisi.
Askolat in pangat kit alat. Na la ne askolat in antui naplenta kalu on la in atnein unfi kuan ini asla altat in nem am natanam nak neu mas atpangat la ne kuan la ini moe na alat on meya te la in piu.
Le kalu on le i ka nahin fa plenta moe no ona me. Te natang namnaka. Nau i masa tanawat on bet in piu namnaka plenta so.
Mas tanawat nit on la'a. Es mau tatne sin oke hani tahin sin oke. Sesungguhnya, suku Boti merupakan suku asli daratan Dawan atau
Orang Timor. Mereka adalah keturunan suku Amanuban Timur, salah satu dari tiga suku besar di Pulau Timor.
boti adalah keturunan suku amanuban timur salah satu dari tiga suku besar di pulau timur
Boti ini dia satu wilayah, dia bentuk satu dulu bilang Temukung, tetapi sekarang bilang desa.
Jadi dia katakan desa Bote, tapi satu suku ini dia tidak bergabung dengan suku suku lain, artinya orang-orang di Amanuban.
Dia tersendiri di Boti dengan budayanya unik sekali.

Kehidupan. Karena itu, bumi tempat mereka berpijak selalu.
Dijaga dan dirawat. Seusai musim tanam, warga Boti dalam dan luar pun melakukan kerja bakti.
Membersihkan mata air. Lo tonton them unau ani on di na et na ko ina naub nani na kalu tonton nam on funan on la ay hem to fam lai ni sona oe nu sen hau hanati.
Ne tahaof oe ta son atno natuin ne oe hatat paloli hoit mes ne. Hai mi neno la ai on tak hai mi sona oe ya mamsen haun leo na hoit.
Bagi suku Boti, merawat alam sama pentingnya dengan menjaga tradisi.
Keduanya tidak terpisahkan dari jati diri mereka sebagai orang Dawan.

Kiustain, kuan boti, kuan adat lahitahi. In monit la ina mat piut, natuin na lasi adat kut. Monit Timor na leok na ba. Kalu onda ton.
Te onen haef ten. Kalu name la fungsi ol ana thaim oe name on namtof.
Ka te ul nun mofu te hai moe na ma se na ma am seki tet onen, onat etut fon.
Do pah do toti nakonam tapen in hasil esat etun haneki nai maitam.

Musim hujan adalah musim bercocok tanam.
Kali ini, Usif Namah dan para lelaki Boti akan menanam pisang serta ubi jalar.
Tugas sehari-hari suku Boti dibagi dengan jelas.
Urusan bercocok tanam dan berburu menjadi bagian laki-laki.
Sebelum menanam, Usif memimpin doa.
Seraya memberi persembahan kepada wisatawan.
Sang penjaga bumi.
Hal itu dilakukan agar benih yang mereka tanam diterima oleh bumi dan kelak tumbuh subur.
Meski hidup di Pulau Timor dengan kondisi alam yang kering dan tandus.
Serta sulit mendapatkan sumber air tanah.
Masyarakat suku Boti dapat mengolah tanah mereka menjadi lahan produktif.
Di sekitar mereka tumbuh subur berbagai tanaman yang dibutuhkan.
Untuk kehidupan sehari-hari.
Mulai jagung, kelapa, ubi jalar, pisang, hingga pohon obat-obatan.
Selain mandiri dalam memenuhi kebutuhan pangan.
Masyarakat Boti mahir mengolah hasil alam untuk dijadikan alat-alat rumah tangga.
Sesuai dengan pesan raja terdahulu.
Sebaik-baiknya produk dari luar, lebih baik produk buatan sendiri.
Maka para lelaki Boti rajin membuat peralatan makan dan perkakas yang berasal dari sumber alam pada waktu senggang.

Hitu toing dia tau laai.
Ontak tuan karena.
sehingga mereka dapat memiliki makanan yang lebih baik
sehingga mereka dapat memiliki makanan yang lebih baik

sehingga mereka dapat memiliki makanan yang lebih baik
sehingga mereka dapat memiliki makanan yang lebih baik
sehingga mereka dapat memiliki makanan yang lebih baik
Layaknya orang Dawan.
Yang hidup di tanah Timor, orang Boti.
Juga menjadikan jagung makanan pokok.
Salah satu penganan khas.
Orang Timor adalah jagung.
Jagung.
Terbuat dari pipilan jagung yang ditumbuk.
Untuk melepaskan kulit ari.
Setelah itu, jagung dan campuran bahan lain direbus dengan santan sampai lunak.
Jagung bose dimasak tanpa bumbu atau rempah.
Karena itu, rasa jagung bose tawar layaknya nasi putih.
Untuk menambah rasa, orang Boti menyantap jagung bose dengan garam dan irisan cabai yang disediakan terpisah.
Proses mengolah dan menghidangkan jagung bose menunjukkan kemandirian masyarakat Boti.
Mulai dari jagung, alat masak, hingga alat makan yang digunakan pun merupakan produk orang Boti.
Bagi suku Boti, alam telah memberi semua yang dibutuhkan.
Untuk itu, kewajiban mereka adalah menjaga dan melestarikan alam.
Ba mapanat pah. I mapanat.
Ai one lomes ne.
Yang jalan.
Namun, tidak tertutup kemungkinan warga Boti menggunakan produk dari luar desanya.
Aksi jual beli warga Boti Dalam dan Boti Luar dengan warga desa lain terjadi di pasar mingguan yang dibuka setiap Jumat.
Di pasar tersebut, warga Boti menjual hasil kebun dan ternaknya.
Kemudian uang hasil penjualan itu digunakan untuk membeli bahan kebutuhan sehari-hari yang tidak tersedia di Desa Boti.
Hal ini misalnya dilakukan oleh kanak adik Salomi dan Katarina Benu.
Dua perempuan parubaya itu berjalan kaki.
Sekitar 30 menit dari rumah mereka di Boti menuju pasar mingguan.
Fuyiyëm. Jay mpaakyxi mxooxët.
Tin on le sati. Nam. Iya. Mina mesi sa.
Pun.
20 tahun.
pembah atb tidak bermanfaat
pembah atb tidak bermanfaat
pembah atb tidak bermanfaat
Matahari memancar terik ketika sekelompok warga Botidalam berjalan beriringan.
Mereka melangkah ringan menyusuri bukit di luar pagar desa menuju sumber mata air.
Para perempuan mengusung kendi di kepala, sedangkan kaum lelaki dan anak-anak memikul potongan bambu yang akan diisi air bersih.
Mereka berjalan sejauh 3 km menuju sumber mata air dengan beban kendi dan bambu yang dipikul, melintasi bukit dengan jalan yang naik turun.
Meski tinggal di lembah pegunungan.
Kontur tanah yang kering berbatu dan cuaca panas yang ekstrim menyebabkan wilayah Boti dan sekitarnya minim sumber air bersih.
Sumur air tanah pun tidak ditemukan di desa ini.
Maka hampir setiap siang, sumber air di bawah bukit ini ramai didatangi warga Boti.
Tidak jauh dari sumber air, terdapat bukit yang mengandung tanah berlumpur hitam.
Jenis tanah berlumpur inilah yang digunakan orang Boti untuk membersihkan rambut.
Bye.

cara keramas dengan lumpur ini
cara keramas dengan lumpur ini
Cara keramas dengan lumpur ini.
Diajarkan secara turun-temurun oleh leluhur suku Boti.
Lumpur dengan jenis tertentu dianggap dapat membersihkan dan menguatkan rambut.
Pria Boti wajib merawat rambut hingga panjang dan dilarang memotongnya jika sudah menikah.
Maka rambut berkonde cepol pun menjadi ciri khas laki-laki Boti.
pria boti wajib merawat rambut hingga panjang dan dilarang memotongnya jika sudah menikah

Etan ai lahat fase lua eno te es la paku la ai ontak kitsau kan unu-unu le na. Ma kvene poat. Kvene poat te tutu ma taon e on.
Keseharian warga Boti yang bersahaja juga terlihat dari pakaian yang dikenakan.
Baju adat perempuan yang disebut tais dan baju adat laki-laki, mau, dibuat sendiri oleh tangan-tangan wanita Boti.
Pakaian adat mereka terbuat dari benang kapas.
Dari memintal kapas, membuat kain, hingga menjahitnya menjadi baju dikerjakan sendiri dan menggunakan sumber daya alam yang tersedia di Boti.
Begitu pula dengan kain tenun yang mereka kenakan sehari hari.
Proses menenun yang dalam bahasa Dawan disebut tenus diawali dengan beninis, yaitu memisahkan kapas dari buahnya.
Selanjutnya, proses sifoh dilakukan, yakni kapas dihaluskan dengan cara tradisional.
Lalu kapas digulung menjadi benang melalui proses nunut.
Terakhir, sebelum diolah, benang tersebut dipintal dengan proses sunat.
Pembuatan selembar kain tenun boti berukuran besar memakan waktu sampai setahun.
Kalau kerja kelompok 3 bulan baru dapat selimut.
Kalo satu-satu itu baru 1 tahun baru dapat.
Kalo enam toko itu beli baru sampai di sini tenun.
Kalo benang kapas itu lama.
Selain menggunakan benang kapas yang dipintal sendiri.
tenun boti memakai benang kapas yang dipintal

Biasanya kain yang terbuat dari benang toko berwarna lebih cerah.
Sebab pewarnaan tenun dari benang kapas masih dilakukan secara alami dari tumbuh-tumbuhan.
Kalu ini benam toko, kalu ini benam kapas.
Kalau ini 2.500.000, kalau ini 1,5.
Untuk menampung hasil kerajinan khas Boti.
Sebuah organisasi PKK didirikan di Botidalam sejak 1900.
PKK yang saat ini dipimpin oleh Molo Benu, adik Namah Benu itu.
Memiliki empat kelompok kerja pembuat kerajinan khas Boti Dalam.
Tenun khas Boti tak hanya menjadi incaran wisatawan dalam negeri.
Tetapi juga digemari wisatawan mancanegara yang datang ke Desa Boti.
Orang Barat.
Datang pisan.
Baru 2 tahun atau 1 tahun datang ambil.
Dari Australia, Amerika, Eropa, Kanada, Singapura, Thailand, Rusia.
Semua negara itu datang.
Baru-baru ini Rusia itu masuk.
Ya senang.
Di sini baru datang kalau tidak dapat pesan, baru tahun depan datang ambil.
Ciri khas tenun boti terletak pada motifnya.
Motif tenun boti tidak dapat ditemui di daerah lain.
Total ada 10 motif yang paling sering menghiasi kain tenun boti.
Semua motif tersebut merupakan penafsiran suku Boti terhadap alam dan makhluk di sekitarnya.
Pahpinan, mamasian pahpinan.
Tenun menjadi identitas penting suku Boti.
Para perempuan suku Boti wajib belajar menenun sebagai bentuk penghormatan terhadap tradisi leluhur.

Inilah suku Boti yang memilih hidup bersahaja dengan tradisi leluhur.
Melalui tradisi, mereka setia merawat kehidupan dan seisi alam.
Itla ina mat piun, natuina rasi adatku.
Ngunit timor ngaleok.